Sedikitnya 10 truk yang mengangkut paket sembako.
Sumbangan masyarakat Jawa Timur dan TNI AL.
Dipindahkan muatannya ke kapal perang KRI Aceh.
Pada Selasa sore.
Membongkar muat paket sembako yang akan dinaikkan.
Ke dalam kapal KRI Aceh.
Paket sembako berupa mie instan, beras,
Dan kebutuhan pokok lainnya ini.
Akan didistribusikan ke dua tempat lokasi bencana.
Di Banjarmasin dan lokasi bencana Mamuju, Sulawesi Barat.
Paket sembako berupa mie instan, beras,
Dan kebutuhan pokok lainnya ini.
Akan didistribusikan ke tempat lokasi bencana.
Di Banjarmasin dan lokasi bencana Mamuju, Sulawesi Barat.
Barang bantuan ini dikumpulkan di posko bencana.
Lantamal 5 Surabaya dari masyarakat Jawa Timur.
Yang peduli bencana.
Bantuan ini kemudian ditampung dan didistribusikan.
Ke lokasi bencana dengan kapal perang KRI Aceh.
Rencananya, seminggu sekali TNI AL akan mengirim kapal perang.
Untuk mengirim bantuan ke tempat bencana.
Hal itu agar barang bantuan yang berasal dari masyarakat.
Tak lama-lama mengendap di gudang penampungan.
Dan bisa segera dinikmati masyarakat.
Dari sini akan menuju daerah bencana di Banjarmasin dulu.
Di sana akan menurunkan bahan kontak.
Sudah dibagi dua, ada yang ke Banjarmasin.
Dan ada yang di Mamuju.
Kemudian Banjarmasin akan diturunkan dulu.
Di debarkasi di sana.
Kemudian habis itu langsung berangkat ke Mamuju.
Yang.
Selain sembako, kapal perang juga membawa bantuan.
Berupa tikar dan kebutuhan pokok.
Ambulans, dan mobil kesehatan.
Harapannya bantuan ini dapat membantu korban bencana alam.
TNI AL juga terus menerima sumbangan dari masyarakat.
Yang ingin ikut memberikan bantuan.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.